Sementara itu, Maijen TNI Purnawirawan Kiflan Zen dan musisi Ahmad Dhani yang juga ditangkap pihak kepolisian atas dugaan makar.
Sabtu dini hari juga dilepas dari Makobrimob Kelapa II Depok.
Kiflan Zen keluar dari Makobrimob sekitar pukul 12.30 dini hari.
Negosiator pembebasan 18 WNI yang disandra oleh Abu Sayyaf di Filipina pada Mei 2016 tersebut mengaku pemeriksaannya sebagai tersangka makar berjalan dalam suasana santai.
Meski menolak disebut hendak melakukan makar, Kivlan mengaku senang ditetapkan sebagai tersangka.
Sementara itu, musisi Ahmad Dhani yang ditangkap pada Jumat pagi di lokasi yang sama dengan Ratna Sarumpaet pergi meninggalkan Makobrimob Kelapa II Depok.
Sekitar pukul 1 lewat 50 menit.
Keterlibatannya dalam jumpa pers Gerakan Selamatkan NKRI yang diselenggarakan pada 1 Desember di Hotel Saripan Pasifik membuat pentolan band Dewa itu terpaksa berurusan dengan pihak kepolisian.
Selain ditanya mengenai dugaannya terlibat dalam upaya makar, pria 44 tahun itu juga ditanya mengenai dugaan penghinaan terhadap Presiden Joko Widodo yang disampaikannya dalam orasi aksi 4 November lalu.
Ada. Ya, saya jawab bahwa saya jawab itu adalah himbauan kepada masyarakat, meskipun hati panas, tapi tidak boleh.